Ya, meskipun pemerintah daerah di beberapa wilayah sudah memperbolehkan operasional bioskop ya.
Tapi emang nih, nggak semua bioskop bisa kita datangi.
Nah, karena sudah bisa nonton di bioskop, harus ada kerjasama yang baik antara pengunjung dan juga pengelola untuk menyukseskan pembukaan bioskop ini.
Harapannya sih ya semua pihak bisa disiplin untuk menaati aturan baru di masa pandemi ini.
Jadi saya nggak bosen rasanya untuk ingetin Anda apa aja sih peraturan baru untuk menonton film di bioskop di masa pandemi khususnya.
Ini dia, yuk nonton bioskop, tapi ada syarat dan ketentuan berlaku.
Kita lihat data-data yang sudah dihimpun oleh tim Litbang CNN Indonesia merangkum aturan baru apa saja sebelum kita datang ke bioskop.
Jadi sekarang kita harus tahu dulu nih, apa yang perlu kita persiapkan.
Karena sebelum mulai nonton, protokol kesehatan ternyata sudah harus dilakukan.
Kita lihat yang pertama, pastinya adalah pakai masker 3M, menjaga jarak, mencuci tangan juga.
Kemudian menggunakan masker.
Adalah kewajiban paling dasar ya.
Nah, kemudian kalau sudah dicek suhu tubuhnya menggunakan masker, masuk ke dalam bioskop, kita lihat adalah ini dia.
Pembayaran dilakukan. Jadi segala transaksi yang terjadi di bioskop ini harus non tunai alias cashless.
Jadi kalau mau beli tiket atau mau makan gitu ya, atau main game biasanya di dalam bioskop.
Itu semuanya sekarang harus cashless untuk meminimalisir kontak lah.
Itu juga dengan kalau di Jakarta ada yang namanya pendataan penonton.
Ini kalau di Jakarta pendataan pengunjung dilakukan secara online ataupun manual.
Dengan meng-input ada 6 digit angka depan KTP ya, KTP atau NIK.
Jadi kalau depannya tahu kelihatan ini pengunjung asalnya dari mana nih.
Dari Bekasi kah, dari Bogor kah, atau dari Depok kah begitu.
Nah, berikutnya ada juga batasan usia yang diberlakukan untuk menonton bioskop.
Yakni penonton ini harus berusia di atas 12 tahun dan di bawah 60 tahun.
Jadi tidak semua orang yang bisa nonton di bioskop.
Nah, ini sesuai dengan panduan dari Kementerian Kesehatan dan juga Pemprov DKI Jakarta.
Oke, berikutnya kalau udah masuk bioskop, kemudian sekarang kita di studionya nih.
Nah, di studio atau ada bahasanya auditorium juga ya.
Ini aturan yang lebih.

Pertama, kalau kita lihat ada batasan jumlah penonton.
Jadi tidak bisa penuh, tidak bisa semua orang atau Anda rame-rame gitu nontonnya ya.
Nah, kemudian kalau berikutnya kita lihat adalah jaga jarak.
Ini kelihatan ada X, ada 0, jadi di sampingnya sini bisa, kemudian di sampingnya sini nggak bisa.
Ini kalau di Jakarta.
kalau di bandung ada yang bisa ada yang nggak bisa

Bisa, kemudian bisa, kemudian nggak bisa, nggak bisa dua kali, kemudian bisa.
Jadi ini ya kalau Anda nonton gitu, nggak bisa tuh kode-kodean ketakutan gitu sama gebetan kalau lagi nonton.
Karena kursi penontonnya sekarang diberikan jarak gitu ya.
Nah, kursi penonton ini satu kursi kosong, kemudian kursi penonton lainnya ada.
Selain itu kita lihat dilarang makan dan minum.
Anda nggak boleh beli popcorn misalnya.
Jadi kalau mau makan atau minum, Anda makannya di kafe yang disediakan di bioskop tersebut.
Jangan buka masker selama film masih berputar.
Jadi masih pakai masker karena Anda nggak boleh makan, nggak boleh minum ya.
Oke, berikutnya ada juga penjagaan ketat yang dilakukan oleh pihak bioskop di dalam studionya ya.
Jadi pengamatan langsung juga dilakukan.
Ada penjagaan ketat di dalam studio sebagai upaya.
Apalagi kalau bukan biar semuanya disiplin.
Karena kita tahu studio ini, studio bioskop ini kan ruangannya tertutup ya.
Nah, kalau sudah nonton, pihak bioskop juga wajib membersihkan studio dengan desinfektan.
Jadi ini yang dilakukan ya untuk mengurangi kekhawatiran akan penyebaran virus di ruangan.
Roda perekonomian mau nggak mau memang harus berjalan.
Tapi ya tetap prioritasnya adalah kesehatan.